Partai Gerindra masih membuka opsi untuk mengusung Gatot Nurmantyo sebagai cawapres.
Gerindra akan mempertimbangkan nama Gatot jika partai koalisi sepakat.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadlizon mengatakan.
Opsi untuk memasangkan ketua umumnya Prabowo Subianto dengan mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo masih terbuka lebar.
Menurut Fadli, keputusan itu juga tergantung pada hasil musyawarah partai koalisi.
Namun Fadli memastikan setiap keputusan yang dibuat partainya harus saling menguntungkan.
Gerindra pun terbuka dengan usulan-usulan calon wakil presiden.
Dengan melakukan komunikasi politik dengan partai koalisi, yakni PKS dan PAN. Ya, pokoknya kalau di Gerindra kita semua.
Ingin nanti semua keputusan itu duduk bersama, musyawarah untuk mufakat, dan saya yakin sehari aja cukup itu untuk musyawarah mufakat itu. Walaupun ya di dalam namanya negosiasi untuk merajut koalisi itu di mana-mana juga tidak semudah itu. Tetapi kalau kita sudah membangunnya dari sekarang nggak ada masalah. Saya kira itu juga dilakukan kok oleh Pak Jokowi ya. Tinggal kalau misalnya Pak Jokowi sudah siap kan lebih bagus diumumkan duluan ya, karena sudah ada 5 dari